Boaz Solossa dan kawan-kawan tiba di Jakarta Kamis sore sehari sebelumnya.
Mereka menahan imbang Vietnam 2.
Indonesia pun berhak melaju ke babak final Piala AFF 2016 dan akan menghadapi Thailand.
Kedatangan tim nasional sepak bola Indonesia disambut puluhan penggemar setianya.
Alfred Riedl dan pasukannya tiba di Bandara Soekarno-Hatta, Jakarta.
Pada pukul 17.55 waktu Indonesia Barat menggunakan pesawat Thai Airways.
Tim Garuda memastikan diri melaju ke final Piala AFF 2016 setelah pada pertandingan kedua berhasil menahan imbang tuan rumah Vietnam dengan skor 2-2.
Kedua gol Indonesia dicetak oleh Stefano Lilipaly dan Manahati Lestusen.
Selanjutnya Indonesia akan berjumpa dengan Thailand di final Piala AFF 2016. We qualified.